Menteri Perhubungan Ignatius Jonan memastikan tarif angkutan akan turun setelah harga bahan bakar minyak turun per 1 April mendatang.
Hanya saja Jonan mengatakan penurunan tarif angkut itu tidak bisa dilakukan dalam waktu cepat.
Biasanya tidak bisa semua moda serta-merta.
Karena kalau misalnya yang tiketnya sudah pakai sistem tiket, kalau tiketnya sudah dijual duluan, nah ini nggak bisa, Pak. Jadi harus disesuaikan.
nah ini nggak bisa jadi harus disesuaikan nanti waktunya
Minus ya.